Kamu pulang emang semalam ini?
Nah, terus kenapa?
Mbak, gue kan kerja kantoran ya.
Ada yang namanya lembur, ada yang namanya deadline.
Lo kan istri seorang sultan.
Cuma ibu rumah tangga.
Jadi kan setiap hari di rumah.
Pakai makeup cuman tipis sih.
Dan bajunya juga lebih rapi.
Kenapa sih ke rumah papa sama mama?
Harus dandan gitu kamu.
Jadi kebayang-bayang Mas Al.
Sampai Mas Al komen.
Dandan baju aku.
Emang malam ini aku kelihatan beda?
Suka deh di notice.
Dengan hal-hal kecil ini mungkin aku bisa membantu memori Mas Al untuk kembali.
Apa aja ya hal-hal yang pernah aku lakukan di depan Mas Al dulu?
Kayaknya harus aku catat deh biar nggak lupa.
Oh, makan di warung emperan kali ya.
Terus apa?
Pokoknya semua itu nantinya aku akan lakukan lagi dengan Mas Al.
Saya mau nanya sesuatu.
Iya, tadi aku meeting sama Nino.
Terus ngobrol di sama mama.

Udah kita makan bareng aja.
Oh.
Makan siang sama Bu Chandra juga.
Kamu mau tahu aku obrolin apa aja sama mereka?

Saya cuma iseng nanya aja sih.
Kalau memang kamu gak mau cerita juga gak apa-apa kok.
Ya udah kalau gitu.
Oke.
Loh, kok Bella gak ngasih tahu ya?
Biasanya kalaupun saya nggak nanya, dia tetap cerita.
Aku sudah serahkan semuanya ke Allah, Di.
Apa yang Allah tentukan ke aku terima dengan ikhlas.
Aku gak akan lagi memaksakan keinginan apa pun itu.
Allah tahu yang terbaik.
Halo sayang.
Baik. Terus mama gimana kondisinya?
Ya itulah, mama tetap nggak mau dibawa ke rumah sakit.
Ini juga Papa udah bilang sama Abimana.
Untuk nggak usah kirim dokter, nggak usah kirim suster.
Tapi tetap aja masih dikirim suster ke sini.
Oh ya? Dia kirim lagi?
Ya, harusnya udah datang sih.
Mungkin macet kalau di jalan.
Oh, berarti susternya belum datang ya?
Nah, ini dia. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Selamat malam, Pak Surya. Ya, masuk, masuk. Bu.
Kedatangan saya ke sini untuk memeriksa keadaan Bu Sarah lagi.
Apakah sudah membaik atau belum?
Silahkan ke dalam aja.
Baik, terima kasih. Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Karena Abimana perhatian banget sama mama kan.
Apalagi kan kemarin-kemarin ini sempat gak enakan hubungannya dengan Sienna.
Ya, aku juga bingung sih, Pak, tapi mungkin memang dia tipenya orangnya seperti itu kali.
Papa tuh sungkannya gini, waktu Sienna masih hidup.
Nah, terus sekarang Sienna meninggal.
Abimana malah sering bantuin kita.
Jadi ya, itu yang bikin papa sungkan.
Aku ngerti lah perasaan papa.
Waktu itu aku tidak mengizinkan Elsa untuk tinggal di Pondok Pelita.
Karena ya kondisi mama kan memang.
Ya seperti itu ya.
Yaudah kalau gitu.
Aku mau ngecek mama.
Tapi kalau misalkan makin parah kayak mama harus dibawa ke rumah sakit kali ya.
Itu dia, papa juga berpikir sama.
Cuman ya mama tahu sendiri kalau udah bilang enggak ya enggak.
Coba nanti aku yang bujuk mama ya.
Gak sakit kan, Bu? Udah dicabut infusannya?
Kamu ada di sini, Ndin.
Papa, kan aku udah bilang kita jangan ngerepotin anak-anak.
Ini kok Andinnya malah dikasih tahu.
Apa sih?
Gak ngerepot sama sekali kok.
Harusnya mama kalau ada apa-apa tuh bilang sama aku, kan aku anak.
Tapi Elsa belum pulang juga.
Kenapa Elsa seperti ini?
Karena sempat aku usir ya.
Aku jadi ngerasa bersalah sekali sama Elsa.
Seandainya aku gak mengusir dia.
Mungkin semuanya gak akan jadi kayak gini.
Elsa nggak terlibat kasus lagi dan.
Aku gak ada beban pikiran seperti sekarang.
Kamu lagi mikir apa sih?
Pokoknya mama harus jaga kesehatan.
Mama jangan capek-capek.
Ya, supaya mama bisa cepat sembuh.
Udah segeran kok, udah.
Enak.
Tensi dan suhu badan Bu Sarah sudah normal.
Saya akan melaporkan hal ini kepada dokter.
Dan Bapak, Ibu akan diberitahu oleh dokter untuk next stepnya ya.
Makasih ya, Sus.
Kemungkinan besar dokter yang akan datang ke sini berbeda.
Kalaupun dokter spesialis yang harus periksa Bu Sarah di rumah,
Beliau meminta untuk dijalankan saja.
Tapi saya harus berbicara dulu kepada dokter.
Ya, terima kasih ya, Sus.
Sama-sama. Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak, Bu.
Semoga mama cepat sembuh ya.
Mama benar-benar terima kasih sekali sama Abimana.
Nanti Papa akan bilang terima kasih lagi sama anak-anak ya.
Tapi ya aku punya perasaan gak enak aja sih sama Pak Abimana.
Apalagi aku pernah marahin adiknya Sienna pas waktu itu di villa.
Tapi itu dulu.
Kenapa pertemuan tadi jadi.
Jadi kepikiran ya.
Nggak biasanya aku.
Ya walaupun Elsa bisa ketemu dengan orang baru.
Laki laki baru, siapa pun dia.
Enggak.
Ini bukan urusan aku.
Gak usah dipikirin.
Udah lama banget gak dengar kabar dari Rena.
Mah gak apa-apa ya.
Aku mesen makanannya lewat online.
Harusnya tadi aku bawa makanan dari rumah, tapi aku lupa.
Ini makanan yang beli online kan juga enak.
Yang penting mama harus makan biar mama cepat sembuh, oke?
Mama kenapa sih, Ma? Ada yang mau pikirin?
Gak tahu nih, Din.
Mama tuh kepikiran Elsa.
Mama ngerasa menyesal sekali karena waktu itu Mama ngusir Elsa dari rumah.
Dan karena itu.
Elsa kan jadi harus tinggal di rumahnya Sienna.
Dan pada saat kita semua lagi di vilanya Bu Rosa, kamu inget kan? Elsa jadi ngajak Sienna untuk pergi ke sana.
Semua gak ada yang tahu juga Sienna meninggal terbakar di villa itu.
Udah lama itu semua mungkin memang sudah jalannya dari Tuhan.
Bukan Elsa kok pelakunya.
Iya sih, mama juga.
Mama juga mikirnya gitu.
Gak tahu ya.
Din, belakangan ini mama tuh.
Kayak banyak sekali yang mama pikirin.
Memang mama tahu harusnya nggak boleh gitu ya.
Sekarang mama coba tenang.
Ya supaya mama biar bisa cepat sembuh.
Biar bisa aktivitas lagi.
Mama gak bosan di kamar doang?
Jangan terlalu banyak pikiran yang jelek-jelek.
Mama makan, minum obat, istirahat yang cukup.
Biar nanti mama bisa keluar-keluar lagi.
Mama tuh sebenarnya gak kepengen ngerepotin anak anak mama.
Ini kayak kamu malam-malam gini ke sini loh.
Harusnya kan kamu di rumah aja.
Kan aku anak mama kan?
Ya udah, aku nggak ngerasa direpotin sama sekali.
Malah aku senang.
Aku akhirnya punya waktu sama mama.
Dulu pas aku masih kecil pasti kan mama juga ngurusin aku.
Mama seneng dengernya.
Bentar ya, aku potong kecil-kecil dulu ya.
Terus kamu gimana?
Semua di rumah baik baik aja kan?
Alhamdulillah semuanya baik-baik aja kok.
Ini Elsa jam segini kok belum pulang lagi ya?
Mungkin lagi kerja kali ma, lagi lembur.
Udah, mendingan gak usah bicarain Elsa deh.
Biarin Elsa sibuk dengan urusan dia dulu sebentar.
Paling ini bentar lagi juga pulang.
Ini aku cerita tentang Mas Al.
Kenapa? Ada apa, Mas?
Baik-baik aja.
Dia malah nggak tahu ya.
Tadi sebelum aku ke sini, tiba-tiba dia langsung mengandang aku di ruang tengah.
Terus dia nanya, kamu mau ke mana?
Kok kamu rapi banget?
Terus aku bilang aku gak make.
Kamu kan cuma pakai lipstick doang.
Ya, pengen rapi aja kamu ketemu sama mama.
Terus dia yang kayak.
Atau aku mau ketemu sama siapa.
Mama justru seneng dengarnya.
Al perhatian dong sama kamu.
Dia sampai komentar soal make up kamu, baju kamu.
Mudah-mudahan hubungan kalian berdua semakin membaik terus.
Mama pengen anak-anak mama bahagia.
Aku kan juga berusaha terus, Ma.
Berusaha untuk membuat Mas Al bisa kembali ingat lagi.
Ya walaupun masalahnya nggak cuma itu aja.
Masih banyak masalah-masalah yang lain.
Rena tuh akhir-akhir ini tuh lagi sensitif.
Karena dia dapat omongan dari temennya dia.
Dia tuh dibully sama temen sekolahnya.
Teman sekolahnya bilang.
Itu amnesia tuh.
Sebenarnya itu sengaja.
Karena dia pengen ngelupain Rena.
Itu aku rasa tuh juga dia denger pasti dari orang tua anaknya sih.
Tapi terus gimana?
Ya aku udah dapet nomor teleponnya.
Aku pengen ngobrol.
Aku pengen ketemu.
Aku pengen ngomong baik baik aja sih.
Tapi Renanya gak apa-apa kan denger itu?
Ya, sekarang ini Rena lagi bete.
Dia lagi bete.
Dia ngerasa apa yang temennya ngomongin tuh benar gitu loh.
Nanti pelan-pelan kamu kasih pengertian.
Kok gak diangkat?
Gak apa-apa, udah angkat.
Aku angkat dulu ya.
Ada apa ya?
Din, aku nelfon karena udah lama juga nggak dengar kabarnya Rena.
Apa aku harus cerita soal Rena ke Nino ya?
Tapi Rena juga anak kandungnya.
Ya, dia berhak tahu sih.
Rena nggak kenapa-napa kan? Baik-baik aja kan?
Rena lagi gak baik-baik aja, no.
Rena dibully sama teman sekolahnya.
Teman sekolahnya bilang.
Kalau papanya tuh amnesia itu disengaja.
Ya terus kamu gimana jadinya?
Ya aku mau ketemu sama orang tua si anak itu sih.
Berarti sekarang Rena pasti lagi sedih dong.
Iya, Rena sedih sekali memang.
Hubungannya sama Mas Al jadi kurang baik.
Tapi sekarang Mas Al lagi mencoba untuk deketin Rena.
Kasih unjuk ke Rena.
Kalau memang apa yang temennya omongin tuh gak seperti itu.
Kalau kamu sedih kayak begini.
Papa juga jadi ikutan sedih, nak.
papa duduk kesini ya
Gie.

Tadi acara bikin donatnya sama Rena.
Nanti kapan-kapan kita ulangi lagi ya bikin donatnya ya.
Papa boleh minta tolong nggak?
Tulisin di buku.
Apa aja yang dulu.
Rena sama papa pernah lakuin.
Aku dulu sama papa pernah main tebak-tebakan.
Terus yang kalau.
Berarti dulu kita pernah main itu.
Kayak gimana itu mainnya?
Kayak gini, Pa.
Tunjukin ke papa.
Nanti aku taruh sesuatu di tangan aku, Pa.
Ada di kiri.
Atau di kanan.
Kalau papa salah nebak.
Tadi Rena juga salah.
Rena tadi bilang ini tangan kiri.
Ini tangan kanan kebalik.
Ini tangan kiri.
Udah kita main yuk.
Mau.
Oke.
oke kita makan dulu ya
Ada sisa kok.
Soto ya di.
Muka aku. Enggak.
oke kita makan dulu ya
oke kita makan dulu ya
Oh.
oke kita makan dulu ya

Bel.
oke kita makan dulu ya
oke kita makan dulu ya
oke kita makan dulu ya

oke kita makan dulu ya
Kamu udah.
Ngerasa.
Nyaman gitu.
Jalan sama saya.
Masih.

Gak pernah berubah.
Kita akan tetap berteman kayak biasa ya.
Apa sekarang Bella?
Udah gak berharap.
Lebih ya sama saya.
Sedih tahu jadi sotonya di.
Sempat dibully di sekolahnya.
Apa aku ke sana ya buat ngecek?
No, sebaiknya jangan lah, No.
Terakhir kali kamu ketemu Rena, dia nolak kamu kan?
Nanti jadi bikin masalah baru lagi.
Mama juga kangen.
Tahan diri lah, no.
Iya, tapi nggak harus ketemu langsung.
Maksudnya paling tidak lihat dari jauh lah.
Kalau dia baik baik aja.
Terus di sekolahnya.
Nggak ada bulian lanjutan.
Ya sebenarnya sih mama kurang setuju ya, No.
Kamu kan pasti lagi dipantau polisi terus loh.
Masalah kamu lagi banyak.
Aku juga udah lama gak ngeliat dia.
Rasa.
Itu udah.
Makasih.
ada setelah together
Aku makan.
Memang enak banget sih soto itu.
Over saya juga.
Iya, tadi juga kok bisa kayak gitu ya?
Aku baru selesai dari kerjaan.
Aku baru mau chat kamu karena tadi siang kan kita jadinya nggak sempet makan siang bareng.
Eh, tau-tau kamu udah di kantor aja.
Oh ya, kalau misalnya nanti kamu ada sesuatu yang dipengen.
Atau ada rekomendasi makanan yang menurut kamu harus makan itu?
Biar kita bisa bareng bareng datang ke sana untuk makan di sana.
Next kayaknya enggak lagi deh, Di.
Ya maksud aku gak akan selalu kasih tahu kamu.
Ke mana pun aku mau.
Karena aku kan gak enak, aku gak mau jadi beban aja buat kamu.
Sekarang kita juga udah berteman.
Ya santai aja lah.
Jadi nggak harus selalu ke mana-mana bareng-bareng.
Atau kayak pergi bareng-bareng.
Kan kamu juga punya kesibukan sendiri.
Enggak sih, sebenarnya nggak masalah.
Dan kalau besok kamu saya antar ke kantor.
Ya kamu kan belum ada kendaraan.
Jadi gak apa-apa dong.
Ah ya, kebetulan itu juga.
Aku udah pikirin dari lama banget sih untuk ambil mobil.
Dan eksekusinya itu.
Besok aku bakal ambil mobil.
Jadi biar enak juga ke mana-mana aku mobilnya meeting di luar.
Dan yang paling utama,
Biar aku gak selalu ngerepotin kamu, Di.
Gak boleh curang ya.
Tebak di mana aku sembunyiinnya.
Kanan atau kiri?
Sebelah kiri.
Benar kan, Papa?
Ada yang di sini.
Kok bisa di kanan?
Ah, curang ya?
Sekarang papa harus dicoret.
Lah, steamnya mana?
Tadi bukannya Rena yang pegang lipstiknya?
Kan Rena yang pegang lipstiknya tadi.
Kok bisa nggak ada, nanti dimarah mama loh.
Tuhan punya mama.
Ada tuh.
Mana? Nggak ada.
Tuh, nggak ada.
Ada lipstick. Ketemu.
Pa.
Papa nggak boleh menghindar.
Iya, Papa nggak menghindar.
Kali ini papa pasti bisa nebak.
Gak boleh curang.
Beneran kiri kan?
Permisi.
Melihat kamu yang ceria seperti ini.
Mendengar suara tawa kamu seperti ini.
Hati papa sungguh lega, nak.
Bahagia papa dengarnya.
Saat ini yang saya tahu.
Mungkin Rena memang bukan anak kandung saya.
Seperti darah daging saya sendiri.
Dulu pun saya juga pasti merasakan hal yang sama.
Hati saya selalu dipenuhi kebahagiaan.
Jika melihat Rena bahagia.
Gak ada bedanya Rena sama Askara.
Keduanya sama-sama anak saya.
Buah hati saya, kesayangan saya.
Dadah. Yang mana?
Sebelum papa tebak.
Papa boleh nanya lagi nggak?
Dulu pernah main apa lagi selain main ini sama papa?
Oh iya, kita pernah naik kuda-kuda sama Pa.
Naik kuda sama-sama.
Nanti kapan-kapan papa ajakin naik kuda lagi ya.
Kita bareng-bareng naik kuda ya.
Yang penting Rena harus tetap senyum ya.
Nggak boleh ngambek ngambek terus ya.
Oke, Papa boleh nebak?
Udah boleh nebak belum?
Boleh nebak?
Oke, Papa nebak.
Buka yang kanan.
Buka yang kanan.
Buka yang kanan.
Sekarang giliran papa ya.
Kalau Rena salah, Papa coret ya.
Kalau Rena salah, papa coret ya.
Oke, tebak di mana?
Kamu yang kiri.
Oke. Iya. Tuh, dua, tiga.
Coret ada di kiri.
Sama.
Beresin.
Kok mama lihatnya kayak ada yang kamu pikirin gitu loh.
Kamu bukannya tadi bareng sama Mbak Bella?
Terus dianya ke mana?
Biasanya dia ke sini dulu loh.
Atau kalian nggak pulang bareng?
Enggak kok, Ma.
Tadi aku bareng kok sama Bella.
Terus ada apa?
Aku kok ngerasanya kayak Bella tuh semakin menghindar dari aku.
Mbak Bella ngambek.
Enggak, ma, enggak.
Bella juga gak ngambek kok, Ma.
Terus ada apa?
Bella tuh udah gak butuh aku, Ma.
Dia pengen mandiri gitu mungkin.
Udah gak mau ngerepotin aku lagi, Ma.
Dia pengen mandiri.
Dan kayaknya dia udah gak berharap sama aku lagi, Ma.
Rasa di hatinya udah hilang kali ya mas sama aku.
Menurut mama kamu positif aja.
Apakah ini kamu harus teruskan?
Atau enggak memang ini cobaan kamu buat.
Apakah ini cobaan atau bukan, karena.
Bella juga sempat bilang sih.
Dia sempat makan siang sama Pak Nino dan Bu Chandra.
Aku jadi berpikir kalau.
Apa ada hubungan spesial gitu dari mereka?
Wah, kok sampai ajak Bu Chandra segala ya?
Lega banget sekarang rasanya.
Setelah aku udah belajar ikhlas.
Dan udah gak terlalu ngarepin Adi lagi.
Jadi lebih tenang.
Gak bisa aku pungkirin kalau di hati aku juga masih ada.
Masih ada ruang untuk Adi.
Tapi sekarang aku berserah aja kepadamu ya Allah.
Tolong tuntun hamba.
Kepada jodoh yang memang Kau sediakan.
Hamba hanya ingin menjalankan hidup ini dengan tenang saja.
Dan seperti biasa saja ya Allah.
Terima kasih ya udah izinin Tante gabung makan siang bareng kamu sama Nino.
Tante seneng loh bisa makan siang bareng kalian.
Tapi kapan-kapan kita makan siang berdua boleh ya?
Sama-sama, Tante Karina.
Aku juga senang kok bisa makan bareng sama tante.
Nanti kita berkabar ya.
Malam, Mbak Bella.
Kalau besok ada waktu buat makan siang.
Gimana kalau kita makan siang berdua, Mbak?
Tante mau ketemu sama Mbak Bella.
Meskipun kita tetanggaan.
Tapi kangen juga loh jalan berdua bareng.
Insya Allah, Tante. Besok aku kabarin ya.
Ya, tapi senang juga sih.
Berasa kayak punya mama.
Kamu pulang emang semalam ini?
Nah, terus kenapa?
Mbak, gue kan kerja kantoran ya.
Ada yang namanya lembur, ada yang namanya deadline.
Lo kan istri seorang sultan.
Cuma ibu rumah tangga.
Jadi kan setiap hari di rumah aja.
Kamu bilang cuma ibu rumah tangga.
Terus kamu pikir emang ibu rumah tangga di rumah ngapain?
Di rumah itu aku tuh gak berhenti ngurusin rumah ya.
Ya walaupun ada orang.
Dia cuma membantu.
Tapi semuanya tuh tanggung jawab aku.
Jadi kamu jangan bilang ibu rumah tangga tuh gak ngapa-ngapain.
Cuma ibu rumah tangga.
Ketemu sama mama dulu dong, salim mama.
Mbak, gue capek tau gak?
Gue pusing, kerjaan gue di kantor tuh banyak banget.
Kenapa nggak lo aja sih?
Gue tuh setiap hari sama mama ya.
Lo baru hari ini kan?
Kayak udah berhari-hari gitu sama papa.
Dan lo tau?
Dokter sama suster ya.
Itu dari Abimana, kenalan gue.
Bukan dari lo.
Istri seorang sultan.
Kenapa aku jadi sensitif seperti ini ya?
Kenapa kamu mesti bilang kayak gitu sama Andin?
Andin memang gak mengirimkan dokter.
Karena memang mama gak minta.
Tapi bukan berarti Andin gak perhatiin mama.
Eh, mama kenapa?
Kenapa sih, coba cerita dong.
Mama minta maaf ya kalau Elsa tadi ngomong seperti itu sama kamu.
Biarin aja mama, kayak gak tau Elsa aja.
Tapi mama kan juga tahu kamu punya perasaan.
Jangan pernah kamu masukin hati.
Udah biasa mas, oke.
Udahlah, lu mama ini melon nih lagi sakit nih.
Sampai jumpa.